Hiruk pikuk, sebuah hal yang menggelegar mencuri perhatian.
Itu kemunculan yang begitu dramatis.
Wah, wah, lihatlah siapa yang akhirnya mengingatku.
Aku melihat drama yang terjadi dari atas.
Dan aku tidak dapat menahannya, membuat ini sedikit menyenangkan.
Ah, ah, ah. Tentu saja tidak perlu penjelasan atau maaf.
Lagi pula, setiap putri di sini otomatis menjadi putri baptisku, benar?
Aku berjanji aku akan menebusnya, Malaysia. Ayo bicara.
Oh, kau mencoba bersikap baik? Kau baik sekali.
Tidak ada yang perlu dibicarakan. Aku ingin memberi Gema hadiah kecil.
Oh, itu dia.
Oh, lihat dia. Apakah senang melihatku?
Akan mengingatku selamanya.
Ya, baiklah, kami sangat berterima kasih atas kehadiranmu.
Aku baru mendapat hadiah untuk Gemma.
Kecantikannya akan berubah menjadi apa pun yang dibandingkan dengannya.
Dan saat itu dia pergi.
Meninggalkan kerajaan yang dipenuhi rasa ingin.

Saat itu salah satu peri yang paling rendah hati di antara semua melangkah maju.
Aku memberkatinya dengan sikap tidak egois.
Dengan itu, dia akan bisa mengembalikan kecantikannya seperti yang dia mau.
Di negeri Dezeldin yang aneh, Putri Gema tumbuh menjadi jiwa muda yang ceria dan cerah.
Menyebarkan kegembiraan di kalangan istana.
Dia mencintai semua orang dan juga dicintai.
Rendah hati karena kecantikannya.
Namun sayang, hanya cermin yang menjadi temannya.
Dan kesombongan hadir seperti teman yang nakal.
Dia tidak bisa menahan refleksi dan kekagumannya dari orang lain.
Kecantikannya berkembang, begitu pula kesombongannya.
Untuk membuatnya senang, raja mempekerjakan sekelompok wanita yang suka memuji.
Yang mengarah ke siklus sanjungan yang tidak pernah berakhir.
Dan jika dia melihat seorang wanita yang hampir sama cantiknya.
Dia akan dengan membabi buta menghukum mereka.
Tentu saja, orang-orang menjadi gelisah dengan drama kerajaan ini.
Dan popularitas putri yang pernah dicintai itu mulai berkurang.
Meskipun baik hati.
Dia menjadi lebih dari seorang diva yang terobsesi dengan kesombongan dari hari.
suatu hari set el infinite manet di ruangan itu menggigit giginya dan menimbulkan keribut
Saat sedang mengunyah makanan, salah satu wanita di ruangan itu menggigit giginya dan menimbulkan keributan.
Syukurlah itu bukan gigi berharga sang putri yang seperti mutiara.
Terhibur dengan pujian itu, sang putri memutuskan untuk memanggil dokter gigi istana hanya untuk memastikan.
Dengan enggan, dokter gigi memeriksa mulutnya.
Tapi apa yang dilihatnya membuatnya terdiam.
Gigi sang putri adalah mutiara asli.
Iya, dan bibirmu berubah menjadi karang.
Ya ampun, karang?
Iya, dan mungkin itu akan menjadi karang sepenuhnya.
Oh, kesulitan kerajaan.
Gigi menjadi mutiara dan bibir menjadi karang.
Sungguh sebuah kerajaan yang mempesona.
Dalam kejadian yang lucu, sang putri pingsan.
Semua wanita bergegas membantunya.
Dokter gigi malang itu tidak bisa mengatasi kekacauan.
Dan melarikan diri dengan panik.
Seiring berlalunya hari.
Sang putri mulai terbiasa dengan bibir koral dan gigi mutiaranya.
Tampaknya cocok untuk seorang bangsawan.
Dan ketika keadaan sudah tenang.
Sebuah kejadian saat menyisir mengungkapkan bahwa.
Rambut emasnya adalah emas asli.
Namun sang putri tetap tidak terpengaruh.
Dia melihatnya sebagai peningkatan.
Raja dan ratu meratap dan diam-diam gemetar ketakutan.
Karena mereka menyadari bahwa mantra peri yang kini telah lama terlupakan.
Sedang menuju suatu akhir yang misterius.
Tapi tunggu, masih ada lagi.
Matanya berubah menjadi safir biru tua.
Berkilau dan bersinar.
Tetapi putri malang itu sekarang buta.
Tidak hanya dia berada dalam kegelapan.
Dia bahkan tidak bisa meneteskan air mata.
Sungguh mimpi yang buruk.
Mata menjadi safir, rambutnya menjadi emas.
Dan bibirnya menjadi koral.
Sungguh ajaib di Deseldin.
Keesokan harinya, raja dan ratu mencoba memanggil Malaysia.
Untuk menghancurkan mantranya.
Tapi dia pergi setelah malam itu.
Tidak ada ramuan ajaib atau peri yang dapat membantu.
Tidak ada koin emas yang dapat membantu.
Tapi putri kita, dia tidak terpengaruh.
Dia bersuka cita atas keunikannya.
Memamerkan dirinya yang luar biasa di pesta dansa.
Besar, penghenti pertunjukan sejati.
Baiklah hadirin sekalian, Putri Permata.
Tidak ada pangeran yang mendekatinya.
Masalah tidak berhenti di situ.
Perang saudara dan ketidakpuasan mengguncang kerajaan.
Mengusir keluarga kerajaan dari istana mereka yang nyaman.
Dingin, lapar, dan basah.
Mereka mengenakan pakaian petani yang kasar.
Dan bahkan tidak ada payung yang terlihat.
Melalui cobaan dan air mata, mereka mengembara.
Mencari bantuan tapi tidak menemukan apa pun.
Karena tidak punya uang dan lelah, mereka menemukan negeri baru.
Lega karena tidak dikenali untuk bermalam.
Sang putri terdiam.
Ia merenung siang dan malam.
Hatinya kini tertuju pada orang tuanya yang sudah tua.
Dia benar-benar ingin mengambil tindakan sendiri.
Karena cuaca buruk, lapar, dan lelah.
Sang putri melupakan semua kecantikannya dan menjadi cerdas.
Sebuah ide cemerlang muncul di benaknya.
Dan seperti gadis kecil yang riang, dia mulai tertawa gembira.
Ada apa, anakku? Kau tidak apa-apa?
Sayangku, kenapa dia tertawa histeris seperti itu?
Apalagi yang terjadi sekarang?
Oh, berhenti. Aku baik-baik saja.
Lalu apa yang lucu?
Ibu, ayah, aku tahu bagaimana mengeluarkan kita dari kesengsaraan ini.
Aku akan memotong rambutku dan menjualnya untuk mendapatkan uang.
Hahaha, siapa sangka kita punya tiket emas untuk keluar dari kekacauan ini.
Tapi sayangku, kau menyukai rambutmu.
Tidak apa-apa, Ibu. Itu akan bersinar kembali.
Pada awalnya raja tidak terlalu yakin.
Tetapi optimisme Putri Gema cukup menular.
Atas desakan sang putri, orang tuanya mengizinkannya memotong rambut emasnya yang berharga.
Penderitaan mereka, semua rasa lapar dan ketidaknyamanan akan segera berakhir.
Keesokan harinya sebelum berangkat ke percetakan uang.
Ratu mengetuk sebuah pondok terdekat dan meminjam gunting.
Dan dengan setiap hentakan, sehelai emas jatuh ke tanah.
Raja sambil menangis mengikat rambut itu menjadi satu ikatan.
Oh, dan sang putri sekarang dengan rambut pendek bergelombang dan mengenakan topi.
Dia tampak manis sekali.
Mereka berangkat ke percetakan uang.
Setelah menukar rambut indahnya dengan pound emas.
Saat mereka berjalan pergi, terjadi transformasi lagi.
Tunggu, sesuatu terjadi.
Aku dapat melihat.
Lagi.
Mata safirnya kembali ke mata birunya dia.
Dan dia melihat dunia lagi.
Dia bisa berkedip lagi, mengedipkan mata, dan menangis lagi.
Saat dia menangis, dia menangis bahagia dan memeluk orang tuanya erat-erat.
Sang putri berdiri dan membalikan kutukan kesombongan Malaysia.
Dengan tindakan tanpa pamrihnya.
Dia membagi semua uangnya kepada orang tuanya yang sangat gembira.
Sang putri diam diam menyimpan sepotong keberuntungan untuk dirinya.
Hanya karena dia tidak bisa berhenti mengagumi gambar pangeran tampan yang tercetak di atasnya.
Dan dengan kantong mereka penuh dengan koin emas.
Ketiganya menemukan kebahagiaan di rumah pedesaan menawan.
Yang terletak di tengah taman yang indah dekat kolam.
Ketika ayam dan bebek menambah kebahagiaan mereka.
Mereka bahkan menyewa seorang pembantu berpipi merah untuk membantu.
Jadi, mereka hidup bahagia selamanya.
Tapi nasib masih sedikit berubah.
Pangeran di atas koin bertemu di percetakan uang esok harinya.
Dan rasa penasarannya menguasai dirinya.
Rambut ikal emas yang berkilauan itu telah menggugah minatnya.
Dan dia harus menemukan siapa pemilik rambut tersebut.
Jadi, dia menunggangi kudanya untuk mencari gadis berambut emas.
Sayangnya, dia tiba di gerbang pondok kecil.
Dia memasuki taman.
Dan akhirnya, sang pangeran memang menemukan sang putri.
Dan sekarang kita dapat mengatakan mereka hidup bahagia selamanya.